Banjir sudah sepekan lebih merendam jalan nasional di kilometer 14 Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Sebelumnya, banjir merendam 1,2 km badan jalan.
Namun pada Kamis kemarin banjir meluas hingga merendam 1,8 km jalan Trans Kalimantan dengan ketinggian 70 cm.
Akibatnya jalan penghubung Kalimantan Tengah dengan Kalimantan Timur dan Kalimantan Selatan nyaris putus.
Sejumlah kendaraan pun terjebak dan mogok di tengah banjir.
Sementara kendaraan roda 2 yang ingin tetap melanjutkan perjalanan dapat menyewa ojek perahu dengan tarif Rp70.000.
Banjir yang semakin parah membuat pemerintah Kabupaten Pulang Pisau kini menetapkan status siaga bencana banjir hingga 23 November mendatang. Kondisi banjir saat ini boleh dikatakan semakin
Parah nih. Untuk status sendiri sudah ditetapkan oleh pemerintah Kabupaten Pulang Pisau, dalam hal ini BPBD Pulang Pisau, yaitu sejak tanggal 8 sampai tanggal 23 November 2000.